Presiden Joko Widodo tiba di Rumah Cemara.
Atau rumah pemenangan partai koalisi di Jalan Cemara.
Menteng, Jakarta Pusat pada Minggu sekitar pukul 10 malam.
Kedatangan tersebut untuk melakukan pertemuan atau rapat.
Bersama 9 sekretaris jenderal partai-partai koalisi.
Guna membahas tim kampanye pemenangan calon presiden.
Dan calon wakil presiden Jokowi Ma'ruf Amin.
Usai melakukan pertemuan tertutup selama setengah jam.
Jokowi telah mengantongi nama ketua tim kampanye.
Tetapi tidak langsung dipublikasikan ke media.
Namun Sekjen PDIP Hasto Kristiyanto menyebut nama-nama tim kampanye.
Dari perwakilan parpol pengusung. Dan tadi sudah diputuskan sesuai dengan arahan Bapak Jokowi bahwa ketua sebagai wakil ketua tim kampanye, jadi organisasi tim.
Kampanye sudah langsung bisa berjalan adalah Bapak Lodewijk, Sekjen Partai Golkar. Kemudian langsung aja dibantu juga sebelah kiri Pak Arsul Sani, Sekjen P3, kemudian Pak Johnny G Plate, Sekjen Nasdem, kemudian Pak KD, Sekjen PKB. Beliau adalah bertindak.
Sebagai wakil ketua ditambah dengan Pak Heri dari Hanura.
Sebagai wakil ketua yang paling gagah.
Di sini tugasnya bersama-sama kami bergandengan tangan.
Kemudian sekjen dari tim kampanye dari Perindo, Pak Rofik.
Kemudian dari PKPI itu adalah Bung Ferry Surya.
Dan PSI, Bung Antoni bertindak sebagai wakil sekretaris.
Dan saya sendiri ditugaskan sebagai sekretaris tim kampanye nasional.
Dari Koalisi Indonesia Kerja.
Dengan demikian, tim kampanye sudah bekerja, langsung bekerja.
Dan besok kami langsung bergerak cepat mengadakan pelatihan.
Juru bicara bertempat di Hotel Oreo.